Bagai jatuh tertimpa tangga.
Setelah sebelumnya ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan menerima suap dari Joko Chandra.
Jaksa Pinangki Sirna Malasari juga dijerat dengan pasal pencucian uang.
Satu persatu sumber kekayaan Pinangki pun ditelusuri oleh kejaksaan.
Salah satunya kejaksaan telah menyita satu unit mobil BMW tipe SUV X5 milik Pinangki seharga kurang lebih 1,7 miliar rupiah.
Mobil ini disita dari kediaman Pinangki dan kini tersimpan di markas Jampidsus.
Penyidik juga menggeledah dua apartemen mewah milik Pinangki di Jakarta Selatan dan satu rumah di Sentul.
Namun setelah ditelusuri di laporan harta kekayaan penyelenggara negara, Pinangki tercatat tidak melaporkan mobil BMW miliknya itu.
Pinangki terakhir melaporkan kekayaannya di LHKPN pada 31 Maret 2019.
Pinangki mencatatkan tiga kepemilikan mobil, yaitu Nissan Teana, Toyota Alphard, dan Daihatsu Xenia.
Tidak ada BMW X5 yang tercatat dalam LHKPN-nya.
Total harta yang disampaikan Pinangki hampir 7 miliar rupiah.
Kekayaannya itu didominasi tanah dan bangunan yang tersebar di Bogor dan Jakarta Barat.
Sebelumnya Pinangki juga disorot karena diduga melakukan operasi hidung di sebuah klinik kecantikan terkenal yang berada di Park Avenue, New York City, Amerika Serikat.
Gaya hidup mewahnya di Amerika Serikat pun disoroti karena makan malam di restoran berbintang Michelin ternama di Perse di New York.
Gaya hidup mewah Pinangki dipertanyakan karena sebagai seorang PNS eselon 4 yang gajinya diatur PP nomor 30 tahun 2005.
Pinangki memiliki gaji plus tunjangan total sekitar 13 juta rupiah per bulan.
Pinangki diketahui diduga menerima suap 500 ribu US dollar atau setara 7,4 miliar rupiah dari Djoko Tjandra.
Penggunaan uang haram ini pun kini terus ditelusuri oleh kejaksaan.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.